Komisaris Polisi Daryanto, Kepala Kepolisian Sektor Manes Pandeglang, turut menjadi korban penusukan bersama Menko Polhukam Wiranto Kamis kemarin.
Kompol Daryanto mendapat tusukan senjata tajam sebanyak 5 kali.
Jumat 11 Oktober kondisi Daryanto sudah membaik, namun ia mengaku masih syok.
Ia tidak menyangka akan menjadi saksi sekaligus korban penyerangan.
Menurut Daryanto, ia sempat mendorong si penyerang hingga terjatuh ketika yang bersangkutan menghunjamkan senjata tajam ke tubuh Wiranto.
Namun di luar dugaan, Daryanto ada seorang wanita yang menusuknya dari belakang.
Ternyata wanita itu adalah istri dari penyerang Wiranto. Dan insya Allah ya. Saya taunya orang itu, Pak, orang itu nyobot, udah kedesek. Kalau nggak kedesek mungkin nggak jatuh dia, Pak. Kalau menurut saya, karena jaraknya tuh antara
Kita dengan terus ajudan Pak Wiranto aja yang pakai putih, ya kan, itu dekat sekali, kalau nggak nggak jatuh gitu. Berarti Bapak sudah punya insting bahwa itu bakal menyelakai Menko? Insting polisi, Pak. Jadi di mana pejabat, istilah ada pejabat di situ, pejabat negara, insting polisi kita harus istilahnya punya apa? Kepekaan, Pak. Semacam itu. Oke, Tapi kalau untuk ibu-ibu itu nggak berhasil melukai Pak Wiranto? Nah, semacam itu demikian, Pak.